Isak tangis keluarga Umairoh Fadila Tunisa seketika pecah saat melihat jasad bocah perempuan 7 tahun itu sudah terbujur kaku.
Tertutup kain jarik di rumah duka di Desa Ngabean, Kecamatan Kartosuro, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah, Rabu siang.
Kartini, ibu angkat korban, juga terus menangis histeris di samping jenazah Dila.
Korban kemudian dikebumikan di TPU desa setempat.
Dila meninggal pada Selasa sore tepat saat waktu berbuka puasa.
Curiga dengan kematiannya yang mendadak, perwakilan warga mendatangi Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Kartosuro untuk melihat kondisi korban secara langsung.
Dan benar saja, warga menemukan luka lebam pada tangan korban.
Temuan ini pun langsung dilaporkan ke Polsek Kartosuro.
Rabu siang, Kapolres Sukoharjo menetapkan dua kakak sepupu korban, yakni G dan F, kemudian memukul sebanyak 3 kali sehingga
Sebagai tersangka penganiayaan yang mengakibatkan korban meninggal dunia.
Polisi juga mengamankan barang bukti berupa tali rafia, bambu, dan alat pembersih kasur.
Dari penyelidikan sementara, diduga korban dianiaya dua kakak sepupunya lantaran kesal korban sering tidak patuh.
Kedua kakak beradik, yakni F dan GS ini melakukan pemukulan.
Kepada korban lebih dari satu kali.
Karena korban tidak menurut ketika disuruh untuk menghafal Al-Quran.
Kemudian juga pelaku melakukan memukul korban dengan gagang pel.
Karena korban mengambil uang.
Dari awal niku saya sudah ingatkan untuk jangan mengulangi lagi kesalahan yang sama.
Apa memberitahunya menggunakan alat-alat seperti tadi?
Kayu, bambu itu kenapa dipukul gitu, kenapa?
Itu awalnya hanya ancaman.
Nasi sudah menjadi bubur.
Kedua tersangka kini terancam hukuman penjara maksimal 15 tahun atau denda paling banyak 3 miliar rupiah.
Budi Harjo Kusumo, Sukoharjo, Jawa Tengah.